Halo pemirsa, apa kabar? Semoga Anda semua dalam keadaan sehat.
Selamat datang di program Insiders bersama saya Lucia Saharwi.
Pemirsa, jumlah investor dan transaksi aset kripto di Indonesia terus mengalami peningkatan.
Menyusul kenaikan harga yang signifikan.
Pada Juni 2021 saja, Bank Indonesia melaporkan jumlah investor aset kripto diperkirakan mencapai 6,5 juta.
Untuk itu, PT Pintu Ke mana Saja dengan brand Pintu.
Sebuah platform jual beli dan investasi aset kripto berbasis mobile pertama di Indonesia.
Hadir untuk membantu investasi aset kripto lebih mudah diakses siapa pun.
Serta dapat menjembatani inklusi dunia kripto di Indonesia.
Lalu apa saja inovasi layanan Pintu dan bagaimana masa depan investasi aset kripto di Indonesia?
Saya akan membahasnya bersama founder dan CEO Pintu, Jet Sutoyo.
Hai Jet, apa kabar?
Baik, terima kasih. Lucy sendiri gimana kabarnya?
Baik, sehat-sehat. Ini saya panggil Jet saja ya, karena kelihatannya masih muda banget soalnya. Ternyata hebat nih anak muda.
Nah, Jet, apa yang melatar belakangi kamu mendirikan Pintu?
Jadi saya itu awalnya tahun 2020 kita launching Pintu.

Di kuartal 1 2020 ya, kita melihat di pasar Indonesia masih ada kurangnya platform aplikasi kripto.
Yang benar-benar memudahkan orang awam untuk masuk ke dunia kripto.
Jadi menurut saya waktu itu kebanyakan platform itu fokus ke para trader dan orang-orang yang lebih educated tentang financial market.
Dan menurut aku kurang adanya aplikasi itu yang membuat aku mulai Pintu.
Dan itu juga mulai dari frustrasi aku sendiri sih, kadang-kadang menggunakan beberapa aplikasi di market itu.
Apakah itu cara pembeliannya agak ribet atau top up agak ribet atau KYC-nya susah.
Jadi ada beberapa hal yang membuat aku sadar bahwa ini potensialnya sangat besar sih.
Oke, jadi apa sih yang membedakan Pintu ini dengan aplikasi lain yang sudah ada?
Ya, jadi kita tuh sebenarnya fokus ke yang apa saya katakan mass market ya. Di Indonesia ini kan yang seperti Mbak Lucy tahu juga.
Dan untuk kebanyakan orang ini, bukan hanya konsep kripto itu yang baru untuk mereka.
Tapi konsep investasi dan trading itu juga suatu hal yang baru.
Sehingga kita tidak hanya cukup mengedukasi masyarakat ini tentang kripto, tapi juga tentang cara berinvestasi.
Dan itu sesuatu yang kita.
dan itu sesuatu yang kita memiliki
Di pintu.
Mulai dari mereka sign up sampai mereka bisa membeli kriptonya yang pertama.
Itu kita handhold mereka dan kita membuat experience itu sangat mudah buat user-user kita.
Jadi berarti ada fitur-fitur yang menjelaskan tentang apa sih koin ini kan.
Pilihan koin itu kan banyak sekali ya.
Jadi untuk orang awam yang mungkin juga baru mencoba trading, bingung memilih yang mana, itu semua ada dijelaskan di pintu begitu.
Kita jadi memang membantu menghadirkan informasi tentang setiap cryptocurrency.
Termasuk detail-detailnya seperti circulating supply, seperti mekanisme token economics-nya setiap cryptocurrency.
Dan kita mencoba menyajikan itu dengan bahasa yang awam, bahasa yang mudah dimengerti oleh orang awam.
Jadi mungkin itu sesuatu yang sedikit membedakan kita dengan berbagai platform lain di market.
Dan ini hanya ada di aplikasi saja begitu?
Kenapa tidak ada websitenya begitu misalnya?
Cuman kita tidak menghadirkan fitur trading atau investasi di website kita. Dan.
Karena pas kita mulai, kita ingin memfokuskan ke user base kita yang menurut tesis kita waktu itu kebanyakan menggunakan mobile.
Seperti Mbak Lucy juga tahu kan di Indonesia ini memang mobile first country.
Kan, di mana penetrasi mobile jauh lebih besar daripada penetrasi PC atau laptop.
Dan karena itu kita ingin memfokuskan dulu ke pasar mobile.
Jadi sebenarnya ke depannya mungkin akan dikembangkan juga yang web gitu ya.
Yes, pasti.
Tapi sekarang ini lebih melihat mana yang bisa lebih mudah dijangkau oleh masyarakat begitu ya.
Nah, kalau dalam kurun waktu lebih dari setahun ini kan Pintu sudah melayani masyarakat cukup banyak begitu ya.
Ada berapa banyak user yang sudah join di Pintu ini?
Ya, jadi as of November kita ada sekitar 2 juta user downloads dan setiap bulannya kita ada sekitar 700 ribu user yang aktif menggunakan Pintu.
Pertanyaannya, kenapa sih namanya Pintu?
Pertanyaan yang bagus, Lucy.
Jadi ya, Pintu itu ceritanya dulu gini sih. Saya
Saya mikir dunia kripto dan dunia blockchain ini adalah dunia finansial alternatif.
Dan dunia finansial alternatif yang berbeda dengan dunia perbankan yang kita miliki saat ini.
Dan menurut aku itu adalah masa depan untuk dunia finansial.
Nah, pintu ini adalah suatu jembatan dan gerbang untuk.
Bisa masuk ke dunia alternatif ini.
Jadi kenapa kita namakan Pintu itu pengen membuka jalan bagi orang bisa masuk ke dunia alternatif ini.
Dan kenapa nama PT-nya kita Pintu Ke mana Saja?
Karena lucunya dengan crypto ya.
Seperti Mbak Lucy sendiri tahu, crypto itu kan bisa dikirim ke berbagai macam wallet atau berbagai macam platform.
Di mana kita bisa mengirim kripto itu ke platform di mana pun di dunia.
Pintu Ke mana Sajanya Doraemon.
Masuknya dari di Indonesia, keluarnya bisa di mana pun.
Jadi ceritanya seperti itu.
Jadi maksudnya menggambarkan bahwa sebegitu mudahnya sebenarnya kripto ini.
Bisa digunakan di mana saja, tidak ada batasan-batasan.
Limit misalnya kalau kita uang taruh di bank kan untuk transfer apa semua pasti ada limitnya.
Kalau di kripto tidak ada sama sekali begitu ya.
Nah, Pintu ini kan berdiri dari April 2000.
Itu pada saat pandemi kan ya?
Justru kenapa berani sekali?
Apa launching di saat pandemi gitu?
Kebetulan itu kita launchingnya pada saat pandemi.
Sebenarnya planningnya kan sebelum.
Tapi saya rasa kita memiliki visi yang lumayan jangka panjang.
Apakah walaupun pandeminya terjadi di tahun lalu.
Kita memiliki visi bahwa crypto asset ini akan banyak digunakan orang Indonesia.
Dan akan menjadi sebuah aset kelas yang penting bagi orang Indonesia.
Dan merupakan masa depan finansial Indonesia. Dan.
Keyakinan itu sih kita berani untuk launching Pintu dan juga tetap mengembangkan Pintu walaupun kita berada dalam pandemi.
Dan ternyata masyarakat justru banyak begitu ya yang tertarik begitu ya.
Iya, justru memang karena faktor makroekonomi juga kali ya, Mbak Lucy.
Karena seperti Mbak Lucy juga pasti tahu.
Bank apa central bank di berbagai negara tuh kan banyak melakukan quantitative easing dan printing.
Uang baru, sehingga itu juga mendorong aset-aset yang mungkin sifatnya lebih beresiko. Dan salah
Satunya ya pasti kripto. Dan itu kita lihat juga terjadi sehingga as asset price ini naik, makin.
Banyak orang yang menjadi tertarik terhadap kripto. Jadi sudah setahun lebih bisa dikatakan ya.
Berjalannya, apa saja torehan yang sudah dilakukan nih? Wah, banyak banyak sih, tapi juga kesusahannya.
Juga banyak yang pasti. Mungkin salah satu achievement yang kita lakukan adalah ya bulan lalu.
Ekspektasi begitu ya? Iya, itu dia jauh melebihi ekspektasi kita yang pas saat kita mulai kita tidak.
Membayangkan bisa sampai segini besar. Dan juga yang sudah pasti kita bisa mendapatkan investasi.
dan partner partner yang lebih berharga jadi itu juga adalah satu aset yang kita lakukan jadi itu

ada partner yang bagus seperti coinbase ftx lightspeed dan berbagai macam partner yang lain
Oke. Nah, tahun 2021 ini kan Pintu sudah menyelesaikan pendanaan sebesar 35 juta.
Dolar begitu ya. Nanti kita akan bahas lebih lanjut, Jet. Pemirsa jangan ke mana-mana, Insider.
Masih akan kembali sesaat lagi.
Anda masih menyaksikan Insider, saya masih bersama founder dan CEO Pintu, Jet Sutoyo. Jet, tahun 2021 ini kan Pintu sudah menyelesaikan pendanaan sebesar 35 juta dolar ya. Nah, itu strategi apa saja yang sudah direalisasikan dari pendanaan ini?
jadi salah satu strategi utama yang kita lakukan adalah kita menjaga pendanaan sebesar tiga puluh lima juta dollar nah itu strategi apa saja yang sudah direalisasikan dari pendanaan ini
Seperti yang kita ketahui, platform-platform kripto itu banyak mendapatkan user organik dan kita mempunyai kepercayaan bahwa banyak user-user di luar sana yang mungkin belum tertarik terhadap kripto, tapi bisa kita lakukan edukasi.
Jadi kebanyakan sebagian besar pendanaan ini kita juga lakukan, juga kita gunakan untuk melakukan marketing dan edukasi ke masyarakat tentang apakah itu.
Crypto dan cara berinvestasi tentang kripto.
Bagaimana sih caranya meyakinkan calon investor yang ragu, mungkin takut begitu ya, karena kripto ini kan termasuk fluktuatif begitu ya, dan mungkin banyak juga yang belum tahu tentang kripto.
Nah, ini bagaimana caranya?
Sebenarnya ada beberapa cara. Kita ada dengan cara bekerja sama dengan financial influencers untuk mengedukasikan masyarakat.
Ada juga berbagai macam cara yang kita lakukan langsung melalui aplikasi kita dengan adanya konten akademi, Pintu Akademi.
Kita memberikan pelajaran tentang bagaimana cara yang responsible untuk melakukan investasi, apakah itu dengan melakukan dollar cost averaging.
Jadi melakukan pembelian pembelian rutin, betul. rutin begitu Jadi jangan ngikutin FOMO kan.
Jangan hanya pada saat turun terus kemudian ikut ramai-ramai beli begitu ya, tapi sudah ada aturannya begitu.
Betul, dan kita juga memberikan banyak informasi tentang tadi kita bicarakan ya tentang fundamental dari sebuah crypto asset.
Itu beberapa cara yang kita lakukan.
Dan ini user bisa dapatkan tanpa harus trading dulu begitu kan, tanpa harus membeli dulu. Betul. Sudah bisa mendapatkan informasi ini.
Jadi kita tidak mengharuskan user untuk sign up ataupun untuk men-top up uang. Mereka juga bisa langsung belajar tentang kripto itu di aplikasi Pintu.
Jadi bisa belajar dulu begitu ya, tidak harus trading dulu baru bisa mendapatkan informasi begitu ya. Betul.
Nah, ada rencana inovasi apa lagi yang akan dilakukan ke depan?
Jadi beberapa bulan terakhir kita baru launching referral program kita yang baru, di mana teman-teman bisa nge-refer teman kalian untuk berinvestasi di kripto dan mendapatkan sebuah komisi dari Pintu.
Kita juga bulan lalu launching Pintu Token, di mana user-user juga goalnya kita adalah untuk meng-align long term mission dari Pintu dengan usernya.
Jadi dengan Pintu Token, user-user bisa mendapatkan berbagai macam rewards, benefits di platform Pintu.
Yang ketiga, bulan ini kita juga akan launching Pintu Earn, di mana user-user bisa mendapatkan interest dari crypto yang mereka simpan di atas Pintu.
Oh, ada interestnya nanti.
Dan itu interestnya dapat setiap jam. Dan bisa di unlock setiap jam. Jadi nggak ada batasan untuk kita harus ngedepositokan dalam jangka waktu katakan seminggu, sebulan ataupun setahun.
Dan bunganya ini setiap koin berbeda atau sama?
Betul, setiap koin berbeda.
Dan I think untuk orang-orang yang lebih suka trading, ini merupakan sebuah prospek yang lumayan menarik ya.
Karena kapan pun mereka pengen pakai untuk trading bisa juga.
Iya. Nggak ada lock up ya.
Nah, sekarang ini kan juga sudah lumayan banyak ada yang namanya robot trading ya.
Nah, Pintu ada rencana tidak untuk menyediakan layanan robot?
Jadi untuk saat ini kita belum.
Kita belum ada rencana untuk ke sana.
Mengambil jalur yang lebih less risky ya.
Kita tidak ingin bertanggung jawab tentang.
Pengelolaan dana begitu.
Pengelolaan dana, betul.
Karena kalau kita masuk ke daerah sana itu juga kemungkinan memiliki regulasi yang berbeda dengan apa yang kita sajikan saat ini.
Mungkin ada harus yang disiapkan dulu begitu ya.
Kalau untuk masalah pengelolaan dana. Jadi saat ini lebih ke menyediakan saja begitu ya.
Nah, dari segi harga ini bagaimana dibandingkan dengan
Jadi kita ini cara user bisa membeli dan menjual adalah kita memberikan harga final.
Di platform kita, kita memberikan harga akhir atau harga final yang sudah termasuk berbagai macam fee dan yang lain-lain.
Sehingga lebih mudah untuk user awam mengetahui berapa sih sebenarnya yang akan.
Mereka dapatkan dan mereka bayar gitu.
Dan mungkin yang lebih menarik juga di platform kita, kita melakukan lock harga.
Di mana kita bisa nge-lock harga selama 5 sampai 7 detik.
Dan user bisa menggunakan waktu itu untuk benar-benar yakin apakah mereka ingin mengkonfirmasi trading tersebut.
Nah, kalau kita bicara soal trading apalagi digital.
Mungkin salah satu concern paling besar semua orang adalah masalah keamanan.
Bagaimana supaya uang saya yang sudah saya dapatkan.
Itu pertanyaan yang sangat bagus ya.
Dan kita melakukan berbagai macam cara untuk memastikan bahwa aset kripto user itu aman.
Salah satunya kita menggunakan beberapa custodian yang pihak ketiga.
Di mana setiap transaksi yang kita kirim untuk pengiriman atau pengeluaran aset kripto itu.
Memerlukan beberapa third party.
Custodian untuk bisa meng-approve transaksi tersebut.
Sehingga menambahkan sebuah layer proteksi untuk security.
Dan sebagian besar aset kita juga tidak kita simpan di hot wallet atau wallet yang terhubung dengan internet.
Banyak sebagian besar itu stored offline.
Sehingga itu juga menambahkan sisi proteksi.
Dan yang pastinya aset kripto ini juga dapat insurance.
Kalau memang terjadi hack dari pihak ketiga, itu sebagian besar tertutup oleh asuransi.
Oke, oke, jadi sudah dipikirkan ya, sudah ada asuransinya juga.
Nah, bagaimana soal pemilihan currency yang mungkin atau koin-koin yang kita katakan mungkin bukan koin-koin yang bagus.
Nah, ini apakah Pintu juga menyeleksi terlebih dahulu sebelum memasukkannya ke dalam pilihan cryptocurrency atau bagaimana?
Betul, jadi kita sudah pasti milihin cryptocurrency.
Kita kurasi ya.
Dan kita mencoba memfokuskan crypto crypto asset yang kita lihat dari berbagai segi metrik sudah memiliki resiko yang lebih rendah.
Kita lihat dari sisi timnya yang mengembangkan crypto asset tersebut.
Kita melihat dari sisi growth atau perkembangan dari produknya sendiri.
Kita melihat dari sisi pengguna atau user dari crypto asset tersebut.
Dan dari sisi roadmap dan vision ke depannya.
Apakah crypto asset ini memiliki tempat di dunia kripto ya.
Apakah actually itu make sense.
Karena yang paling kita tidak inginkan adalah melisting sebuah aset dan ternyata aset tersebut nggak perform.
User kita akan ujung-ujungnya akan komplain ke kita juga kan.
Jadi itu sih sesuatu yang paling penting bagi kita untuk memastikan bahwa ke depannya crypto asset ini memiliki masa depan yang bagus.
Oke, nah sejauh ini Pintu memang hanya untuk di Indonesia saja, ada rencana bisa di luar negeri dipakai juga atau bagaimana?
Jadi untuk saat ini kita memang fokusnya Indonesia mungkin untuk 1-2 tahun ke depan ya.
Karena yang kami lihat ini di Indonesia ini marketnya sudah cukup besar untuk meng-support sebuah company yang besar.
Terutama di bidang finansial ya.
Kalau kita lihat aja di dunia perbankan, mungkin 5 dari 10 bank di Southeast Asia itu semuanya Bank Indonesia.
Bank berasal dari Indonesia.
Jadi aku rasa cukup di Indonesia dulu untuk saat ini.
Oke, dari Indonesia saja sudah cukup banyak begitu yang harus digarap ya.
Nah, menurut Jet, bagaimana masa depan investasi kripto ke depan ini kita akan bahas lebih lanjut nanti.
Pemirsa jangan ke mana-mana, kami masih akan kembali melanjutkan perbincangan, tetaplah di Insiders.
Ya, Anda masih menyaksikan Insider, saya masih bersama founder dan CEO Pintu, Jet Sutoyo.
Jet, ini kita sudah berada di penghujung tahun 2021 ya.
Dan seperti tadi Jet cerita bahwa sebenarnya di 2021 ini pencapaiannya saja sudah melebihi ekspektasi begitu ya Pintu ini.
Nah, ke depannya bagaimana nih rencananya di tahun 2022?
Akan menjadi sebuah tahun yang besar sih menurut saya. Bagi.
Bukan hanya buat Pintu ya, tapi untuk dunia kripto.
Salah satu rencana kita juga untuk memasuki subsegmen yang dinamakan decentralized finance, DeFi.
Di mana banyak aplikasi yang dibangun di atas blockchain blockchain ini.
Dan terutama juga contohnya beberapa dari token-token yang sudah disupport oleh Pintu di aplikasi Pintu ini merupakan project-project DeFi. Kita
Kami sendiri memiliki kepercayaan bahwa ini akan menjadi masa depan untuk crypto.

Aplikasi-aplikasi yang dibangun ini di atas DeFi bisa melakukan service untuk seluruh dunia ya.
Bukan hanya buat satu spesifik geografi gitu.
Contohnya di mana Pintu sekarang ini hanya untuk orang Indonesia, kalau kita membangun aplikasi DeFi ini.
Kita bisa menjadi sebuah global company.
Dan menurut saya itu akan menjadi.
Value proposition yang jauh lebih menarik dari apa yang kita miliki saat ini.
Jadi itu mungkin salah satu hal besar yang akan kita coba capai juga.
Nah, selain itu kita juga memang memiliki rencana untuk membangun aplikasi yang lebih meng-cater ke pro user atau pro trader.
Karena menurut aku itu sebuah segmen besar yang mungkin saat ini kita belum terlalu fokus. Ya.
Karena emang fokus kita selama ini adalah untuk orang-orang awam yang baru ingin masuk ke dunia.
Mengajarkan dulu begitu ya, mengenalkan kripto begitu ya.
Jadi kita akan lebih fokus ke dunia pro untuk orang-orang seperti Mbak Lucy sendiri mungkin yang.
Yang Saya juga baru belajar.
Jadi itu mungkin dua hal yang akan coba kita lakukan.
Nah, ini bagaimana supaya user ini terhindar dari pemilihan cryptocurrency yang ilegal begitu ini?
Apa yang harus dilakukan?
Yang sudah pasti kan kita harus bekerja sama dengan regulator untuk memilih.
Kripto apa saja yang bisa dimasukkan ke daftar whitelist ya.
Jadi pemerintah melalui Bappebti itu memiliki sebuah token whitelist.
Di mana mereka mengkurasi apa aja token yang bisa diperdagangkan di atas platform-platform ini.
Dan yang sudah pasti sih apa yang dinamakan do your own research ya.
Sudah pasti kita harus melakukan research terhadap berbagai macam token ini.
Dan juga menyajikan informasi ini untuk pengguna pengguna kita.
Mereka juga bisa melakukan research terhadap crypto asset.
Oke, jadi intinya sih kita sendiri sebagai user juga harus mau banyak belajar begitu ya.
Cari tahu begitu ya.
Jangan hanya terima bersih saja begitu.
Nah, kalau kita lihat kripto ini kan memang sebenarnya aset yang tinggi spekulasinya begitu ya.
Tapi jumlah penggunanya semakin meningkat, bahkan di saat pandemi Pintu sudah membuktikan usernya bisa bertambah melebihi ekspektasi.
Ini kenapa menurut
Jet.
mungkin karena dampaknya
Dampak makroekonomi juga.
Di mana kita melihat tren ini di seluruh dunia ya.
Di mana penggunaan kripto itu jauh meningkat karena likuiditas di pasar global itu jauh meningkat.
Dengan adanya quantitative easing dari berbagai macam central bank di seluruh dunia.
Dan fenomena ini kita lihat di mana pun di seluruh dunia ya. Dan.
Dan juga dengan ada hadirnya sekarang platform-platform yang sangat mudah buat.

Dan trading crypto itu sangat membantu.

yang mendukung ya palingiendeast
Pertumbuhan kripto.
mungkin itu beberapa faktor katanya
Nah, sesudah menjalankan ini selama 1 tahun lebih, apa saja yang Jade lihat sebagai mungkin bisa dikatakan kendala dan mungkin pelajaran ke depan begitu?
Jadi menurut saya itu yang pasti kita harus tetap melakukan riset dan waspada terhadap berbagai macam produk kripto di luar.
Karena seperti kita tahu ya, banyak juga scam dan juga banyak juga investasi-investasi bodong di luar sana yang sudah merugikan banyak orang.
Jadi itu kita sudah pasti harus waspada terhadap hal-hal investasi seperti itu.
Karena saya yakin pasti banyak orang juga yang kena di luar sana.
Aku ingin titip pesan untuk teman-teman di luar untuk melakukan research.
Dan yang kedua adalah bagi teman-teman yang belum mencoba untuk masuk ke dunia kripto.
Saya harap mereka bisa mencoba walaupun itu dengan mengalokasikan jumlah yang sedikit.
Paling nggak mereka bisa mencoba masuk ke dunia finansial baru ini yang menurut saya akan menjadi masa depan untuk financial system di seluruh dunia.
So I think itu akan menjadi.
Nyambung dengan tadi apa yang sudah Jet katakan.
Jadi bagaimana sih Jet melihat ke depannya investasi aset kripto ini?
Saya rasa nih dari sisi
Kalau kita ngomong dari sisi harga ya.
Udah pasti di mana ada naik pasti ada turunnya juga ya.
Jadi saya harap juga teman-teman waspada bahwa jangan langsung masukin semua uang teman-teman.
Dan juga melakukan apa yang dinamakan dollar cost averaging.
Jadi sedikit demi sedikit membeli.
Karena apa yang sudah kita lihat adalah sebuah tahun di mana bull run-nya sudah sangat lama ya.
Jadi mungkin perlu ada kewaspadaan terhadap hal tersebut.
Tetapi dari sisi pengguna dan total user base, saya rasa kripto ini akan makin naik sih.
Saya rasa dalam 3 sampai 5 tahun ke depan itu at least.
So I think masa depannya masih sangat cerah sih untuk industri ini.
Oke, jangan sampai kita ketinggalan begitu ya.
Oke, baik, terima kasih Jet sudah berbagi informasi di sini.
Sukses buat Pintu, semoga ke depannya semakin bisa memberikan pelayanan yang baik kepada masyarakat.
Edukasi yang baik supaya kita semakin mengenal tentang dunia kripto ini.
Dan pemirsa, demikian program Insider.
Dari dialog ini semua kita dapat mengetahui lebih banyak mengenai investasi kripto.
Dan semakin mudahnya mengakses investasi kripto di Indonesia.
Saya Lucia Saharwi, terima kasih dan sampai jumpa.